Dalam video amatir yang beredar,
Tampak dua anak korban berinisial SW dan GN.
Terbujur kaku di lantai rumah mereka.
Di Kelurahan Paki, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Pada Senin 19 September.
Adapun di samping korban ditemukan gelas dan botol racun serangga.
Sementara itu, sang ibu BR tewas dengan kondisi tergantung di pintu kamar.
Jasad ketiga korban ditemukan oleh sang suami yang baru saja pulang kerja.
Untuk kepentingan penyelidikan, ketiga jenazah itu dibawa ke rumah sakit untuk diotopsi.
Di TKP, polisi menyita barang bukti seperti pakaian,
Buku yang diduga berisi surat wasiat dan racun serangga.
Polisi masih menyelidiki kasus kematian tragis ibu.
Dan dua anaknya ini.
Sudah kondisi tergantung.
Selain korban, di situ ditemukan dua orang anaknya.
Kemungkinan anaknya minum racun. Jadi.
Ada motifnya apa ini? Masih kita dalami ya, Pak. Masih kita dalami, Mas.
Kini suami korban masih diperiksa oleh penyidik Satreskrim Polres Pinrang.
Seorang wanita berinisial AM ditangkap petugas unit PPAK Markas Polresta Cirebon, Jawa Barat.
Ia diduga menganiaya anak angkatnya yang masih berusia 6 tahun pada 9 September lalu.
Akibatnya korban terluka di bagian kepala, lengan dan telapak tangan, serta bagian mata merah.
Kini korban dibawa ke rumah aman Komisi Perlindungan Anak Indonesia daerah Cirebon untuk menjalani pemulihan.
Petugas menduga tersangka tertekan oleh masalah keluarga.
Sehingga meluapkan kekesalannya kepada
Anak angkatnya tersebut.
Ini modus operandi pelaku melakukan kekerasan ya, dengan melakukan pemukulan.
Pertama di kepala, kemudian juga di muka anak tersebut, kemudian di tangan.
Kemudian juga dia menyundutkan bara api dari dupa ya, ke telapak tangannya. Ya.
Akibat perbuatannya, tersangka terancam hukuman maksimal 10 tahun penjara.